Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Zoom ada Arif Akbar, sang ayah yang mempunyai anak tadi namanya 19 kata.
Dan juga bergabung bersama kami ada Zudan Arif Fakhrullah, Dirjen Dukcapil Kemendagri.
Pak Arief, Pak Zudan, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa, selamat malam Pak Arief Akbar, kita ketemu kembali.
Hari ini.
Oke, saya ke Pak Arief terlebih dahulu. Pak Arief, boleh nggak diulang lagi, monggo, nama anaknya yang sangat panjang itu, Pak?
Boleh diulang lagi nama anaknya, Bapak? Coba katanya hafal di luar kepala, saya ingin dengar langsung.
Saifuddin Khutus Kosala Suratalenta. Luar biasa. Pak Arief, mau tanya, alasan memberikan nama sepanjang itu adalah karena doa. Inspirasinya karena doa atau karena apa, Pak Arief?
Ya, karena itu, Mbak, biar anak saya itu punya penalaran yang panjang, punya wawasan yang luas, ya, biar bisa berpikir jernih, ya panjang namanya itu, Mbak.
Oke, saya yakin semua orang tua juga akan mendoakan hal demikian.
tapi anak pertama
Anak pertama Pak Arief juga namanya sepanjang itukah?
Itu anak-anak yang pertama itu 31.
Begitu ya, Pak Arief?
Oh, oke. Saya ke Pak Zudan mungkin. Pak Zudan, Pak Arief sebelumnya menganggap kalau nama anaknya yang sangat panjang ini pernah ada begitu kasus ini. Betul Pak Zudan pernah ada?
Saya hampir 7 tahun menjadi Dirjen Dukcapil, Mbak Puspa.
Berpengalaman menangani hal-hal administrasi kependudukan.
Dari yang normal sampai dengan yang abnormal.
Nah, prinsipnya orang tua itu bebas memberi nama anaknya.
Mau sepanjang apa pun boleh.
Nah, itu hak orang tua.
Nah, hak orang tua itu kemudian harus mempertimbangkan dengan kemampuan.
Dan nanti menyulitkan anak atau tidak di dalam masa depannya.
Nah, terkait dengan kemampuan negara, itu ada keterbatasan-keterbatasan dalam sistem bernegara kita.
Misalnya untuk akte kelahiran itu ruang di dalam pembuatan dokumen itu terbatas.
Paling banyak 55 huruf.
Dalam KTPL paling banyak 55 huruf.
Di dalam kartu identitas anak 55 huruf.
Nanti ke depannya juga demikian.
Ada keterbatasan di paspor.
Ada keterbatasan di sertifikat tanah.
Ada keterbatasan di SIM.
Ada keterbatasan di ijazah.
Banyak keterbatasan-keterbatasan yang dimiliki oleh negara.
Untuk mampu melayani semua keinginan warga negaranya.
Nah, oleh karena itu pengalaman saya selalu menyarankan kepada orang tua yang namanya panjang-panjang putra putrinya.
Saya sarankan yang wajar-wajar saja, Pak.
Melanggar hukum sih tidak.
Tapi jangan menyusahkan anaknya.
Jangan sampai nanti anaknya dibully.
Jangan sampai saat ujian, yang lain sudah selesai, anaknya masih mengisi namanya saja.
Saya berpengalaman menangani hal hal seperti itu.
Dan alhamdulillah hampir semuanya sepakat bisa mengikuti apa yang kami sarankan.
Nah, saya ke Pak Arief.
Pak Arief sepakat tidak kesulitan mendapatkan akta?
Sejauh ini solusi yang diberikan Disdukcapil daerah Bapak untuk mempersingkat nama Kordo, sepakat tidak?
Jauh lebih penting untuk hikmah demokrasi ini, Mbak.
Bahwa kebebasan berpendapat dilindungi oleh hukum.
Adapun jika final nanti boleh tidak boleh.
Tapi jika masih ada celah.
Itu bisa.
Kami akan berjuang kok, Mbak.
Negeri yang merdeka.
Berarti aktenya sampai sekarang sudah 2,5 tahun belum ada.
Kabarnya selalu ke Disduk Capil Tuban begitu 50 km.
Betul, Mbak. Betul sekali.
Jadi solusinya sampai sekarang belum bisa terselesaikan begitu ya?
Untuk ini belum, Mbak. Belum.
Belum menemukan solusi.
Nah, kalau diminta untuk mempersingkat nama.
Kira-kira dari nama sepanjang itu.
Mana yang ingin Pak Arief tulis dalam akta lahirnya Kordo?
Belum ada pelarangan.
Mbak dari.
Semangat atau insya Allah kita tetap masih berjuang, Mbak.
Padahal Kordo Sega Surat Talenta itu bagus sekali ya.
Sama seperti anaknya.
Tapi saya ke Pak Arief.
Pak Arief kan ini sampai 2,5 tahun belum mendapatkan akta kelahiran begitu.
Kalau dalam proses pembuatan dokumen administrasi khususnya akta kelahiran.
Ada masa kadaluarsanya tidak, Pak Arief?
Pak Zudan, mohon maaf.
Untuk pembuatan akte kelahiran.
Negara itu bersifat longgar.
Mau dibuat 2 tahun, 3 tahun, setelah itu nggak apa-apa.
Tapi kami mendorong hak anak segera dipenuhi.
Kita sebagai orang tua.
Itu harus memberikan hak yang terbaik untuk anaknya.
Karena anak harus masuk dalam kartu keluarga, Mbak.
Untuk menunjukkan status hubungan dengan keluarga.
Dan menurut ini prediksi saya ya.
Nama putranya Pak Arif Akbar.
Itu ke depan pasti akan dipendekkan.
Karena besok kalau masuk sekolah, rapotnya nggak akan muat.
Sekarang selesai misalnya ya.
Arif Akbar mengatakan saya nggak perlu akte kelahiran.
Tapi besok saat masuk sekolah ngisi rapot.
Itu tempat di rapot nggak akan muat.
Kalau besok lulus TK mau menulis di ijazah.

Pak Zudan, tapi kan kasus ini apa namanya?
Terlalu panjangnya nama ini muncul ketika kasus Codro Sega ini mencuat begitu.
Sebelumnya dari pihak Disdukcapil pernah ada.
Memang ada sosialisasikah ke kepala desa?
Kalau memang misalnya.
Ada kelahiran anak.
Nama yang dibutuhkan untuk dokumen dan administrasi negara hanya sekitar 55 karakter.
Kita sering setiap kali menemukan satu keluarga atau orang tua yang nama putra putrinya terlalu panjang.
Kita memberitahukan kemampuan sistem kita.
Kemampuan dokumen kependudukan kita.
Sampai nanti dokumen negara yang lain, itu ada pembatasan-pembatasan.
Nah, oleh karena itu.
Sebagai orang tua.
Pertama saran kita adalah beri nama yang bagus-bagus.
Yang berupa doa.
Karena dalam praktek itu beberapa kali dalam berbagai acara saya sampaikan.
Ada yang namanya kentut.
Ada yang namanya hantu.
Itu ada dalam database kita.
Bahkan ada yang bernama Tuhan.
Nah, kemudian dengan nama yang panjang-panjang itu, kami menyarankan tiga suku kata.
Itu sudah cukup untuk masuk dalam pergaulan internasional.
Misalnya ke Arab Saudi paspornya kan diminta tiga suku kata.
Tapi ya monggo saja sih.
Dari negara tidak pernah membatasi berapa panjang namanya.
Yang penting jangan menyulitkan anaknya.
Nah, biasanya proses administrasi akta kelahiran ini memakan waktu berapa lama, Pak?
Kalau misalnya memang nanti Pak Arief mungkin akan merubah pikirannya.
Mengubah pikirannya akan mengganti nama anaknya.
Akan seberapa cepat akte itu bisa digunakan?
Kalau persyaratannya lengkap, satu hari selesai, Mbak.
Jadi cukup cepat ya, satu hari selesai.
Nah, saya kembali lagi ke Pak Arief.
Pak Arief kan di tengah kebuntuan untuk mendapatkan dokumen akte lahir sebelumnya.
Mengirimkan surat ya ke Pak Presiden.
Sekarang sudah kami sambungkan dengan pihak yang sangat terkait dengan hal ini.
Ya Pak ya.
Ada yang ingin disampaikan mungkin?
ya yang saya sampaikan ya

Hakim, Bapak.
Presiden sangat bijaksana, Mbak.
Yang tidak melanggar hukum, pasti kami yakin ada solusi di negeri yang sangat demokrasi.
Saya yakin kok.
Negara hukum. Yang jadi patokannya adalah hukum, bukan himbauan, Mbak. Ya, ya itu tadi, Mbak, tidak ada sosialisasi, Mbak.
Tapi kan ini sebentar.

Sekolah. Dan tadi Pak Zudan.
Juga mengatakan bahwa prosesnya sangat cepat jika semua yang dibutuhkan sudah lengkap.
Artinya bisa dalam waktu dekat begitu ya.
Kalau memang semua Bapak percaya kalau negara ini adalah negara hukum.
Berarti kita sebagai warga negara juga harus patuh dengan hukum begitu ya.
Betul, betul, Mbak. Baik.
Himbauan, Mbak. Hukum.
Bukan himbauan.
Oke, baik, baik.
Baik, Pak Arief Akbar, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ada sedikit, Mbak, sebentar.
Pak Yudan, salam hormat saya Pak Prof.
Kemudian saya ini Pak Prof kegugupan.
Ke gubuk kami, Pak Prof. Kita berikan kopi yang spesial, Pak Prof. Siap.
Untuk.
Pak Arief Akbar, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Dan juga Pak Zudan Arif Fahrullah, Dirjen Dukcapil Kemendagri.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, matur suwun, Prof.
Terima kasih, salam sehat selalu.